Maka berbunyilah seperti bunyi meriam orang perang.
Kemudian maka turunlah segala batu dan abu seperti dituang.
Lamanya 2-3 hari.
Setelah itu, maka teranglah hari.
Maka melihat rumah dan tanaman sudah rusak semuanya.

Leli doro Tambora, maina bala ti loa di tula.
Lebih dari 200 tahun setelah meletus pada 10 April 1815.
Gunung Tambora justru melahirkan peradaban baru.
Flora dan fauna di hutan hujan, kehidupan masyarakat, kekayaan panorama.
Serta peninggalan arkeologisnya menjadi bahan kajian yang tak pernah usai.
Kini Gunung Tambora tampak ramah dan bersahabat.
Dengan tanah yang subur, kaki Gunung Tambora kini menjadi lokasi hunian masyarakat.
Jauh sebelum arkeolog dan geolog meneliti pasca peristiwa ledakan Tambora,
Ledakan mahadahsyat Gunung Tambora yang terjadi pada 1815 silam.
Sudah terekam jelas dalam naskah kuno bertajuk Catatan Kesultanan Bima.
Tambora tidak hanya meluluh lantakan peradaban masyarakatnya.
Namun juga melenyapkan sejumlah kerajaan yang pernah jaya pada masa itu.
Hari ini kita akan melihat lebih dekat seperti apa Tambora kini.
Dan bagaimana tanah bencana justru menjadi ladang harapan bagi kehidupan masyarakat di sekitarnya.
Dengan beragam kekayaan alam dan keelokan budaya yang ada.
Peradaban baru Tambora tercermin dalam kehidupan masyarakat Dusun Pancasila.
Salah satu dusun di Desa Tambora, Dompu, Nusa Tenggara Barat ini.
Termasuk kawasan terpencil di kaki Gunung Tambora. Hutan belukar, hutan dada yang berladang. Waktu saya datang sini.
PKI, masuk hutan aja dianggap PKI, kan seperti itu. Karena di lereng Tembora ini, namanya lereng Pak ya, hanya mengandalkan berladang aja Pak. Ya kalau tidak berladang mati mereka Pak.
Seperti itu. Katakan seperti itu kasarnya.
Jadi dia berladang dari bawah lama-lama lama-lama umpama naik ke sini.
Dalam beberapa tahun terakhir.
Desa Pancasila ramai dibicarakan orang.
Bila hendak mendaki Gunung Tambora.
Desa Pancasila adalah salah satu dari tiga rute yang biasa dilalui.
Saya tidak melakukan pendakian.
Tetapi hanya singgah di dusun yang konon punya riwayat besar ini.
Saya menyambangi desa Pancasila untuk menyusuri jejak peninggalan letusan Gunung Tambora.
Ladang kopi milik warga terhambat.

Nebeng gitu.
Syahdan, di desa inilah.
Kerajaan Pekat pernah berjaya.
Sebelum akhirnya lenyap.
Dimakan amarah Tambora.
Tak mudah mencari fosil.
Atau benda peninggalan peradaban.
Masa lampau di sekitar Tambora.
Sempat terjadi silang pendapat.
Antara warga setempat.
Dan pihak pemerintah.
Yang memilih mengubur kembali.
Beberapa barang temuan.
Yang berujung perdebatan.
Dengan masyarakat di lokasi situs.
Jadi apa yang disebut.
di barang temuan
Beberapa literatur yang mengatakan.
Ada bekas rumah.
Ada bekas alat-alat.
Begitu, bahkan ada fosil kuda begitu.
Tidak ada bukti fisik begitu, Pak.
Adapun waktu itu.
Katanya langsung dikubur.
Kembali oleh peneliti.
Dalam setiap kotak-kotak itu.
Di kotak itu.
Dari penelitian khususnya.
Yang utuh itu dari Balar Bali.
Dari Balar Bali ini.
Ditemukan salah satu.
Yang dalam keadaan utuh.
Yang walaupun sifatnya atap.
Dan yang lain itu.
Dalam keadaan terbawa arus banjir.
Kerangka kuda itu.
Ada ditemukan oleh.
Namun di sini sungguh sangat disayangkan.
Dikubur kembali atau ditanam kembali.
Kehidupan di kaki Gunung Tambora terus berjalan.
Namun catatan dan kenangan tentang kerusakan kerajaan pekat dan letusan mahadahsyat.
Tetap menyisakan kekhawatiran karena bencana bisa datang kembali kapan saja. Leli doro tambora maina balati loa ditula sakali kakilana piri rombala. Perjalanan.
Dari bibir pantai, pulau kecil bergunung vulkanis di sebelah barat Laut Tambora terlihat.
Seolah meminta kami segera menyeberang.
Bukan hanya keindahan panorama bawah laut yang akan dikenang.
Tetapi Pulau Satonda pun menyimpan sejarah besar tentang legenda Tanah Bima.
Secara historis, Pulau Satonda tidak bisa dipisahkan.
Terpisahkan dari kehidupan masa lalu masyarakat Bima.
Sang Bima, pendiri kerajaan Bima yang menjadi cikal bakal wilayah Danambojo.
Atau tanah Bima berasal dari pulau ini.
Dalam bahasa Bima, Satonda berarti injak atau pijak.
Dan kita hubungkan dengan perspektif sejarah masyarakat Bima.
Jika pulau ini menjadi asal muasal Kerajaan Bima.
Karena Sang Bima atau pendiri Kerajaan Bima pertama kali menginjakan kaki di tempat ini.
Jadi sampai saat ini masyarakat Bima percaya.
Jika Pulau Satonda merupakan asal muasal kerajaan atau juga raja-raja yang pernah berkuasa di Bima.
Meski tak berpenghuni, Pulau Satonda kini menjadi destinasi wisata bahari di Bima.
Karena panorama alamnya yang mempesona.
Danau Motitoi yang dikelilingi rimbunnya hutan hijau.
Membuat pulau ini semakin teduh.
Danau berair asin inilah yang memunculkan teori.
Pulau tersebut adalah gunung api.
Namun dugaan lain menyebut air asin di danau ini merupakan limpahan dari laut.
Akibat tsunami saat Gunung Tambora meletus.
Di sini biota laut Nemo, terumbu karang, dan keindahan bawah pantai tampak sangat menawan.
Tak aneh jika Pulau Satonda ditetapkan sebagai taman wisata alam laut pada seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Di tepi Danau Satonda, banyak bebatuan digantungkan pada pepohonan yang dikenal dengan pohon Kalibuda.
Secara kasat mata pohon ini.
Mungkin seperti pohon biasa yang ada di sekitarnya.
Tapi yang tidak biasa adalah ini.
Batu-batu yang menggantung seperti ini merupakan simbol dari doa serta harapan.
Bagi orang-orang yang ingin menyampaikan keinginannya.
Jadi mereka akan menggantungkan batu seperti ini dan berisi harapan serta doa.
Dan bagi yang sebagian percaya, pohon ini bisa mengabulkan.
Mengabulkan harapan-harapan tersebut. Tapi bagi yang tidak,
Memang pohon harapan ini hanya sebagai daya tarik wisata di Pulau Satonda.
Orang menyebutnya pohon harapan.
Konon, siapa pun yang menggantungkan batu pada pohon ini, keinginannya dapat terkabul.
Hari beranjak senja.
Kami mengarungi laut yang pasang.
menyeberang pulang.
Perahu semakin jauh meninggalkan Satonda.
Langit berhias mega.
Matahari tenggelam mengantar kami kembali ke Labuhan Kenanga.
Hamparan padang rumput gersang membentang sejauh mata memandang.
Gunung Tambora menjulang di utara, berpagar garis pantai Teluk Saleh di selatan.
Inilah Padang Doro Canga di Kabupaten Dompu yang kerap dijuluki Afrika dari Timur.
Lahan seluas puluhan ribu hektare ini dijadikan lokasi pengembangan ribuan hewan ternak yang dilepas.
Sayup-sayup irama kleneng genta terdengar dari debu.
Jalan.
Sekawanan sapi berjalan beriringan di pinggir padang.
Di seberang lain, beberapa ekor kuda berlarian menciptakan bunyi ritmis.
Menjelajahi kontur sabana.
Ribuan ternak dilepas pemiliknya.
Dan dibiarkan berkeliaran bebas mencari makan.
Tanpa khawatir akan hilang atau tertukar.
Jadi hampir seluruh peternak di Pulau Sumbawa ini melepas liarkan hewan ternak mereka di kawasan Doron Canga ini.
Meski jumlahnya ribuan, namun mereka bisa mengenali kelompok ternak mereka karena memang ada tanda khusus di badan ataupun juga di tubuh ternak tersebut.
Atau menggunakan panggilan-panggilan atau teriakan tertentu.
Sehingga pada saat peternak memanggil kerumunan hewan ternak mereka, mereka akan langsung datang menghampiri si peternak.
pernahlah mendengarikalala dialog ini
Dadak, dadak.
balik solving ternak lainnya lagi
Hari-hari terakhir perjalanan, kami kembali ke Bima untuk menyingkap lebih jauh daerah pesisir ini.
Garis pantai dan puncak-puncak bukit berpendar di Teluk Bima.
Angin berdesir membuyarkan lamunan akan sejarah Bima yang terangkum dalam perjalanan ini.
Kota Bima adalah kota kecil bersejarah besar.
Bima merupakan kota pesisir dengan sejarah.
Pelabuhan yang kuat.
Kami terus menyisir kota ini, menyelami cerita dari naskah lama.
Bima adalah lumbung naskah dan tradisi lisan.
Sebuah bangunan di alun-alun Serasuba dengan perpaduan arsitektur berlanggam Eropa dan tradisi Bima terlihat sangat dominan.
disinilah terdapat kota yang terkenal
Terdapat Museum Asimbojo yang menyimpan beragam koleksi Kesultanan Bima.
Asi dalam bahasa suku Bima berarti istana, sedangkan Bojo bermakna suku atau orang Bima.
Sesungguhnya bangunan ini bekas istana sultan.
Beberapa benda di antaranya berupa perangkat keseharian dan pernak pernik upacara kesultanan.

Adat dipakai, aturan-aturan pemerintah juga harus kita diikuti.
Sehingga jarang ada pertikaian.
Kalaupun ada pertikaian atau perselisihan antara warga, diselesaikan di desa, di kepala desa.
Kalau misalnya anak-anak muda dipanggil orang tuanya, dirunding kepala desa, selesailah gitu, diselesaikan secara damai.
Begitu biasanya menurut adatnya.
Nah itu ya, jangan sampai ada perselisihan.
Kalau bersisih, berdamailah.
Ada semua ada aturan. Jadi sedapat mungkin jangan menyalahi aturan.
Aturan mana pun.
Dan kebetulan lagi waktu itu masih dipakai di desa-desa itu ada hukum adat.
Hukum adat Bima.
Benda-benda yang dipamerkan di Museum Asimbojo tidak hanya berasal dari zaman kerajaan Sultan Salahuddin.
Tetapi benda purbakala.
Sebelum masa Kesultanan Bima terdahulu.
Benda-benda itu disimpan di museum dua lantai tersebut.
Kami menyempatkan diri untuk mengunjungi sesi latihan para joki cilik di Desa Panda.
Hari itu, pacuan kuda sudah didatangi bocah-bocah.
Tidak semua anak berminat dan berbakat menjadi joki cilik.
Jiwanya harus senang pada kuda.
Di hari Kamis atau Minggu, pacuan kuda biasanya lebih riuh dan ramai.
Meski tak terlalu setuju anak anak di bawah umur ini dijadikan ladang uang.
Kuda merupakan salah satu identitas alam dan budaya yang penting bagi Bima, Nusa Tenggara Barat.
Biasanya sih nggak balik biasanya.
Kalau kita hitung-hitung sama hadiah ya, kalau kita beli kuda sama hadiah itu kan nggak cocok.
Harga kudanya aja kan bisa selangit kalau sudah juara kan.
Apalagi perawatannya, yang biasanya lebih besar lagi perawatan per bulannya itu lebih besar lagi.
Berapa? Biasanya.
Kalau Satu ekor berapa biasanya?
satu ekor berapa biasanya
satu ekor itu untuk perawatannya aja lebih besar lagi dia
Bisa sampai kalau full kita rawat ya, bisa sampai 4 juta, 5 juta perawatannya.
Lebih besar dia perawatannya.
Kali jumlah kuda. Iya, dari
Dari makannya, perawatan obat-obat, jamunya.
Iya, ada, biasanya jamu dari Bima.
Biasanya ini kan kita untuk hobi.
Biasanya kalau untuk orang Bima tuh istilah wibawa lah.
Kalau kuda itu melambangkan wibawanya mereka.
Kalau untuk masalah biaya itu kan belakangan.
Aina nuntu.
simpul aja sekarang
daftwriting kan satu coloknya

Maria, Kecamatan Wawo.
Sinilah.
Nilai-nilai ajaran leluhur Bima.
Rimpu adalah busana adat bagi kaum perempuan. Colo.
Setiap tahun dilakukan pada setiap ada upacara khitanan atau upacara perkawinan.
Ada perkawinan resepsi, jarang memakai itu, tapi perkawinan adat.
Jadi yang positif sekali setiap ada hitanan. Nah, dengan setiap upacara lengge ini.
Di desa ini terdapat situs tradisi yang lazim disebut Umalengge.
Uma dalam bahasa Bima berarti rumah, sementara lengge adalah kerucut atau pucuk atap.
Uma Lengge pada dasarnya adalah lumbung.
Untuk menyimpan beras, padi, dan hasil pertanian lain seperti jagung.
Namun desain Uma Lengge juga digunakan untuk rumah tinggal adat Desa Maria.
Hanya dengan jumlah tiang yang lebih banyak.
Zaman terus saja maju dan teknologi berkembang dengan membawa beragam kemudahan.
Namun tradisi tetap dipertahankan.
Inilah yang menjadi prinsip bagi warga di Kecamatan Wawo, Kabupaten Bima.
Uma Lengge yang berada di kawasan ini masih terus dipertahankan keberadaannya hingga kini.
Meski jumlahnya tidak sebanyak dulu, hanya tinggal belasan.
Tapi paling tidak keberadaan komplek Rumah Lengge ini masih menjadi lumbung pangan masyarakatnya.
Dasar filosofi Uma Lengge adalah gotong royong dan kebersamaan. Tradisi ini juga mengajarkan sikap hemat dan melawan hawa nafsu, karena warga hanya boleh mengambil beras seminggu sekali. Dambe mai ra ni, de nggeri ja ra ruku e. Mai ta baju ra. Bangunan.
Tradisional adat ini tidak putus-putus dirawat. Tradisi yang terus dilestarikan oleh masyarakat.
Desa sejak abad ke-8. Sebagai warisan dari ajaran nenek moyang, konon beras-beras di lumbung itu.
Menangis terseduh bila warga menukarnya dengan ikan, baju, atau barang sandang pangan lainnya. Warga Maria percaya padi tumbuh.
Dan dipanen untuk bahan pangan pokok, bukan untuk kepentingan.
Dengan individu yang melenakan.